Sejumlah gedung tinggi di Jakarta beberapa pekan terakhir.
Terekam kamera berselimutkan kabut putih polusi udara.
Langit di ibu kota pun tidak terlihat tertutup polusi udara.
Fakta pencemaran udara ini juga diperkuat oleh hasil alat deteksi kualitas udara.
Bukan hanya itu, organisasi pemerhati kualitas udara internasional ICAIR.
Dalam situsnya menyebut Jakarta sebagai kota dengan kualitas udara terburuk di dunia.
Polusi udara di Jakarta membuat beragam penyakit mengintai warganya.
Bahkan Presiden Joko Widodo mengaku menderita batuk selama 4 minggu.
Yang diduga salah satunya akibat polusi udara di Jakarta.
Hal itu disampaikan Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno.
Setelah mengikuti rapat terbatas mengenai polusi udara pada Senin siang.
Dalam waktu satu minggu ini ada langkah konkret.
Karena Presiden sendiri sudah batuk katanya sudah hampir 4 minggu.
Beliau belum pernah merasakan seperti ini dan kemungkinan dokter menyampaikan.
Ada kontribusi daripada udara yang tidak sehat dan kualitasnya buruk.
Sejauh ini salah satu langkah pemerintah menekan polusi udara adalah kembali.
Mengurangi penggunaan kendaraan berbahan bakar fosil.
Di antaranya dengan mengusulkan
Perkantoran melakukan hybrid working, yakni work from office dan work from home.
Serta melakukan penegakan hukum bagi pengguna kendaraan yang tidak lolos uji emisi.
Dan jika diperlukan, kita harus berani mendorong untuk banyak kantor melaksanakan hybrid working.
Work from office, work from home, mungkin saya nggak tahu nanti dari kesepakatan di rapat batas ini. Apakah
Atau angka yang lain.
Pemerhati lingkungan, juru kampanye iklim dan energi Greenpeace, Bondan Andrianu.
Mengkritik langkah pemerintah yang dinilai setengah hati dalam menekan polusi udara.
Terlebih, polusi udara di Jakarta tidak hanya disumbang oleh Jakarta.
Tetapi sangat mungkin juga oleh wilayah lain.
Selain itu, industri yang ada di sekitar Jakarta menyumbang polusi.
Saat ini sebenarnya seolah-olah kayak.
Jakarta itu jadi spotlight, jadi sorotan.
Tapi pertanyaannya ini ke mana Jawa Barat dan Banten ini?
Jawa Barat dan Banten tidak lebih kalah buruk ya sebenarnya udaranya juga.
Kalau bicara sumber lainnya, yaitu sumber tidak bergerak.
Harusnya juga ada uji emisi juga nih bagi cerobong-cerobong atau pencemar udara lain yang mencemari.
Seperti industri misalnya, baik legal atau ilegal.
Karena kalau kita ke bandara nih ya, teman-teman pendengar atau yang mendengarkan siaran ini begitu.
Kita ke bandara itu banyak tuh kiri kanan cerobong-cerobong yang masih mengeluarkan asap.
Memperoleh udara bersih menjadi hak warga negara termasuk warga Jakarta.
Hal ini telah diatur dalam Undang-Undang Nomor 32 tentang Perlindungan dan Pengelolaan Lingkungan Hidup.
Serta Undang-Undang Dasar pasal 28H ayat 1 yang berbunyi.
Setiap orang berhak hidup sejahtera lahir batin, bertempat tinggal, dan mendapatkan lingkungan hidup yang baik serta sehat.
Tim Liputan CNN Indonesia.